Aku tuh kesel banget tau gak sih?
Keselnya kenapa?
Masa dia bohongin El sama Aldino? Tau gak bohongin apa?
Itu El udah bawa ke rumah sakit. Pas di rumah sakit malah ketawa-ketawa.
Tapi kayaknya sih dia nggak mungkin deh ngerjain kamu.
El, dia pasti punya alasan lain deh, El.
Rifki, Papa minta kamu pulang sekarang.
Gue yakin pasti yang mau dikenalin ke gue ini adalah mamanya Michelle.
Lupa bikin makanan lagi buat ibu.
Males tau gak ketemu orang kayak botol kecap.
Kenapa sih gue mesti ketemu terus sama si botol kecap?
Ih, malah jadi cobek aja sih lo. Baru bisa ulek, ulek, ulek.
Nyari gara-gara lagi sama gue botol kecap.
Bener-bener ya gak pernah.
Kapok apa dia?
Papa sudah siapin untuk makan malam kita.
Untuk menyambut kamu dan tamu spesial kita malam ini.
Gue cuma mau tahu yang datang ini ibunya Michelle atau bukan.
Itu pasti dia, tamu spesial kita.
Kamu tunggu sebentar ya.
Ayo dong, sambut tamu spesial kita malam ini.
Arin, silakan duduk.
Kamu duduk situ ya.
Pah, jadi yang Papa maksud tamu spesial itu Arin?
Bukan teman deket papa.
Sayang sekali Mila belum merespon permintaanku untuk memperkenalkan Mila sama Rifki.
Yaudah, kita malam ini makan dulu sama Arin ya.
Ayo Ki, kamu duduk situ.
Ya ampun, kamu tuh kenapa sih?
Kok sampai bawa gayung gitu mau nyiram ibu ya?
El kira sebotol kecap yang dateng.
Siapa tuh botol kecap?
kalau bukan orang yang paling ngeselin yang ibu undang makan
Kan masa ibu lupa?
Oh, calon pacar kamu itu.
Namanya tuh gak penting, Bu. Panggil aja botol kecap.
Emang paling pas botol kecap buat dia, bukan namanya.
Kamu tuh kok gitu sih?
Orang ganteng kok dikatain botol kecap.
Pasti kamu lagi berantem ya?
Coba dong kamu ceritain sama ibu.
Aku tuh kesel banget tau gak sih?
Keselnya kenapa?
Coba, Bu, pura-pura pingsan.
Itu El udah bawa ke rumah sakit.
Pas di rumah sakit malah ketawa-ketawa.
Tapi kayaknya sih dia nggak mungkin yang ngerjain kamu, El.
Dia pasti punya alasan lain deh, El.
Ibu kenapa sih belain dia? Hah?
Ya feeling ibu aja.
Kalau dia tuh sebenarnya orang yang baik.
Yang El tahu dia adalah orang yang paling ngeselin.
Gak berperasaan sama sekali.
Kalau dia gak pernah mentingin perasaannya El.
Dan orang-orang sekitarnya.
Kamu juga kan baru kenal dia.
Nih ya, kalau kamu dengerin saran ibu.
Lebih baik kamu itu jangan terburu-buru menilai seseorang.
Apalagi kamu dengar kata orang, dengar omongan orang.
Itu belum tentu benar.
Kadang nih ya, orang kalau gak suka dia pasti akan menceritakan yang tidak-tidak.
Dan kalau dia suka sama orang, dia pasti menceritakan kebaikan.
Jadi lebih baik kamu cari tahu sendiri gimana sih sebenarnya orang itu.
Udah, ngapain sih mesti ngomongin dia? Bikin bad mood tau gak?
Masih belum makan kan?
El udah masakin sambal kesukaan ibu.
Ibu lapar banget nih, udah tadi belum makan.
Kamu loh, perempuan pertama yang dibawa Rifki datang ke rumah ini.
Dan dikenalin ke Om.
Masa sih, Om? Emang sebelumnya gak ada cewek yang dikenalin sama Rifki?
Coba aja kamu tanya sama orangnya langsung.
Masa sih, Ki? Kok kamu gak pernah cerita soal itu ke aku?
Rifki itu pasti malu, makanya dia nggak mau terus terang sama kamu.
Rifki itu juga teman dekat pertama aku, Om.
Oh ya? Biasanya kalau yang pertama itu berkesan sekali loh.
Ki, ada yang nempel.
Om harap kalian bisa deket lagi kayak dulu.
Dan bisa saling berbagi hal-hal yang positif.
Ki.
Jangan pergi dulu dong, Ki, temenin gue.
Gak usah, mau bokap gue aja. Diundangnya juga sama dia kan?
Ibu gimana kerjanya lancar?
Makan dong, Bu, yang banyak.
Izinkan aku untuk membuktikan sama El.
Kalau aku berbeda dengan mantan suami kamu.
Aku akan melindungi dan menjaga kalian berdua.
Mungkin aku bisa percaya sama kamu, Mas.
Susah buat El untuk percaya sama kamu, Mas.
Maafin aku, Mas. Aku harus pergi sekarang.
Biarkan aku mengantar kamu pulang.
Untuk yang terakhir kali.
aku cukup tua

Banget ini.
Kamu bikin tadi, El.
Ibu pasti bohongin aku.
Aku tahu banget ibu lagi sedih.
Atau jangan-jangan ibu lagi kepikiran ya?
Buat bayar utang ibu yang kemarin dikasih waktu cuma 2 minggu.
Aku harus bisa bantuin ibu.
Ayo.